Penutupan gerai Lotus dan Debenhams menambah panjang daftar ramainya toko retail memutuskan berhenti beroperasi.
Bahkan seperti absen wajib, sepanjang tahun 2017, hampir setiap bulan ada satu brand toko retail yang tutup.
Kami hadirkan daftar penutupan gerai retail sepanjang tahun 2017, musim gugur gerai retail.
Saya hadirkan datanya untuk Anda dan kita tahu juga mungkin ini juga beberapa brand kesayangan Anda.
Dan mungkin juga Anda merupakan salah satu pelanggan yang harus legowo melepas mereka berhenti beroperasi ya.
Kita lihat pada bulan Juni misalnya, Juni 2017 diawali oleh PT Modern Sevel Indonesia yang menutup seluruh gerai 7-Eleven.
Meskipun memang ini ada sedikit studi kasusnya khusus ya untuk 7-Eleven, karena memang untuk 7-Eleven ada beberapa hal manajerial.
Kemudian ketika mereka perizinan yang berbentuk kafetaria, kemudian sambil mereka melakukan penjualan minimarket.
Misalnya, kemudian bagaimana juga aturan pemerintah yang melarang untuk penjualan minuman beralkohol.
Juga akhirnya juga mendesak kinerja keuangan dari 7-Eleven.
Berbagai alasan memang akhirnya membuat manajemen memutuskan untuk menutup seluruh gerai 7-Eleven.
Tapi kemudian pada saat itu mulai muncul beragam opini, kemudian juga wacana.
Apa sebenarnya yang terjadi?
Lalu kita lihat pada bulan Juli, jadi satu bulan setelah 7-Eleven ditutup.
Akhirnya PT Matahari Putra Primat menutup dua gerai Hypermart mereka ya.
Jadi setelah Juni masuk ke Juli, kali ini giliran Matahari Putra Prima yang menutup dua gerai Hypermart.
Kita bergeser lagi ke bulan selanjutnya, tadi bulan Juli ya.
Kita lihat bulan Agustus Ramayana Lestari Sentosa menutup 8 gerai sekaligus.
Jadi mereka melakukan, walaupun manajemen Ramayana mengatakan mereka sedang akan mengadakan shifting untuk pola bisnis mereka ke depan.
Tapi paling tidak fakta dan informasi yang kami himpun.
Dari tim CNN Indonesia Bisnis mencatat ada 8 gerai yang ditutup ataupun berhenti beroperasi oleh Ramayana Lestari Sentosa.
Dari bulan Agustus kita bergeser ke bulan selanjutnya September, Matahari Department Store akhirnya juga menutup gerai Pasaraya.
Gerainya di Pasaraya dan juga Manggarai.
Dan Anda mungkin tidak lupa atau Anda salah satu ikut ngantri juga panjang.
Ketika akhirnya diskon besar-besaran dilakukan dan akhirnya menjadi pemberitaan.
Tapi paling tidak ini menunjukkan bagaimana pola manajerial perusahaan-perusahaan retail tersebut.
Menutup gerai mereka.
Bulan 10, bulan Oktober kita lihat Mitra Adi Perkasa menutup 3 gerai Lotus.
Mungkin Anda salah satu pelanggan ya, ini ada sejarah tersendiri sesungguhnya Lotus ya.
Kita lihat ada Tamrin, di Tamrin, di Cibubur hingga Bekasi ya.
Kita lihat di Sarina juga bahwa memang hal ini menunjukkan bahwa Mitra Adi Perkasa tidak berhenti hanya menutup gerai Lotus saja.
Tapi ternyata bergeser ke selanjutnya, akhir tahun nanti Mitra Adi Perkasa juga mengatakan akan menutup gerai Debenhams mereka di 3 titik sekaligus ya.
Karawaci, kemudian ada di Kemang Village, kemudian ada di Senayan City ya.
Dan tidak hanya itu, yang menarik juga Mitra Adi Perkasa menyatakan mereka nanti juga akan mencoba untuk beralih ke e-mall ya.
Jadi bagaimana mereka menjual tidak, jadi versi seperti e-commerce gitu.
Jadi tidak menjual secara fisik dengan menyiapkan berbagai gerai gitu ya.
Dan mereka mengklaim atau menyatakan bahwa mereka akan lebih fokus untuk Sogo, kemudian juga Seibu, kemudian juga Galeri Lafayette ya. Jadi
Jadi intinya adalah bahwa memang.
Musim gugur ini tidak lepas dari angka ini.
Data dari Aprindo menunjukkan sepanjang Januari hingga September bahwa pertumbuhan bisnis retail itu jelek sekali.
Dan ini tentu akan menjadi challenge bagi pemerintah, bagi pelaku usaha.
Mengingat memang ini menjadi indikator, apakah ini alarm?
Apakah ini alarm bagi pelaku bisnis?
Kemudian bagi pemerintah, apa yang harus dilakukan?
Kajian apa yang harus diperdalam?
Sehingga kita bisa menemukan jawaban pasti.
Benarkah ini ataupun penutupan gerai ini karena memang pelemahan daya beli, efisiensi, atau justru digitalisasi?